Muktamar NU ke-34 akan diselenggarakan pada 23 hingga 25 Desember mendatang di Lampung.
Jelang Muktamar NU, persaingan antara kedua kandidat mulai memanas.
Antara petahana Ketua Umum PBNU Said Aqil Siraj dan penantangnya Katib Am PBNU Yahya Stakuf.
Tudingan intervensi kekuasaan hingga urgensi regenerasi di tubuh PBNU mewarnai perdebatan jelang muktamar.
Dan untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua PBNU Marsudi Syuhud.
Selamat sore Pak Marsudi.
Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore, Mbak. Assalamualaikum, Kiai Marsudi.
Oke, saya mau ke Pak Marsudi terlebih dahulu.
Pak Marsudi, Muktamar NU sudah dijadwalkan 23 sampai 25 Desember.
Di Lampung setelah tarik menarik jadwal akhirnya sudah confirm.
Tinggal satu minggu lagi.
Ini Kiai Said Akil sampai meminta instansi pemerintah tidak ikut campur di Muktamar NU.
Pertanyaannya, apakah memang ada dugaan intervensi kekuasaan di Muktamar NU?
Namanya saja sebuah organisasi besar ya.
Siapa saja ingin ikut ikutan.
Siapa saja ketika ingin ikutan itu jika positif.
Ya kita terima semua.
Karena NU dibutuhkan oleh siapa saja.
Yang tentunya ketika muktamar pun contoh ya, untuk melaksanakan muktamar pun kan nggak bisa juga berdiri sendiri.
Banyak hal-hal yang dibutuhkan.
Misalnya wartawan sendiri kita butuh wartawan.
TV kita butuh TV.
Oke.
Kemudian komunikasi kita butuh.
Alat telekomunikasi, dan seterusnya.
Bahwa hajat besar muktamar itu adalah membutuhkan banyak pendukung.
Pak Marsudi, intervensinya ini datangnya dari mana?
Apakah dari istana, dari presiden, atau dari wakil presiden, atau dari menterinya, atau dari mana?
Kalau memang ada dugaan intervensi seperti yang disampaikan begitu.
Dan Pak Kiai Said Akil sampai mewanti-wanti jangan sampai ada intervensi. Ini intervensinya datangnya dari mana?
Tadi kan kalau yang saya sebut intervensi positif itu siapa saja.
Boleh ikut ikutan mensukseskan muktamar.
Itu yang kata-kata intervensi positif mensukseskan muktamar.
Kalau disebut intervensi itu misalnya maksudnya adalah negatif.
Sesuatu yang merugikan NU, ya siapa saja tidak boleh.
Tidak hanya pemerintah, kelompok, golongan, organisasi lain, ya nggak boleh kalau yang sifatnya negatif.
Tapi kalau yang sifatnya positif malah diajak, ayo bareng-bareng kita pikul bareng-bareng rame-rame ini muktamar biar sukses. Gitu.
Mas Gunrom, Anda mendukung
Pak Yahya Stakuf untuk bisa ikut kontestasi dan kemudian memenangkan kontestasi ketum PBNU begitu ya.
Saya langsung saja menyebut seperti itu.
Apakah kemudian posisi Menteri Agama Yakut Kholil Qoumas sekaligus Ketum GP Ansor ini menguntungkan untuk calon Anda, untuk Gus Yahya Stakuf?
Itu kakaknya sedang bertarung, masa adiknya nggak membantu dengan jabatan setinggi itu?
Ya, jadi kalau kita melihat kan Gus Yahya ini.
Kan untuk memenuhi regenerasi di jajaran Tamfidiyah.
Jajaran pelaksana, di jajaran pelaksana dari kebijakan pimpinan Syuriah.
Maka dari itu kan kita pengen ini Gus Yahya yang menjadi ketua umum PBNU yang lebih muda, yang lebih energik.
Nah, Kiai Said Agil Siraj ini sudah waktunya ke Wakil Rais Am di Syria.
Jadi kita angkat, kita muliakan.
Menjadi di kebijakan. Nah, kalau pelaksanakan yang mudah-mudah lah, yang bisa belusukan, yang layani kiai, yang belusukan terus ke cabang, ke wilayah gitu lah.
Ini yang salah satu pertimbangan ya untuk Muktamar NU 34 di Lampung.
Oke, nanti kita bicara lebih lanjut soal itu.
Soal intervensi yang disampaikan tadi ya tentu saja tidak ada.
Karena sampai saat ini pun.
Seperti dikatakan oleh Kiai Marsudi itu kan semuanya kan ikut membantu, bahu-membahu ya kan.
Termasuk juga Pak Jokowi kan juga diundang dalam muktamar di Lampung akan membuka secara resmi.
Jadi kalau kekhawatiran intervensi saya kira itu tidak ada lah.
Buat apa juga mengintervensi muktamar NU.
Ya karena wakil presiden Indonesia saat ini itu kan sudah dari NU.
Ya buat apa lagi mau mengintervensi.
NU gitu loh.
Kita udah punya kok tokoh penting NU, mantan Rais Am, dan sekarang menjadi wakil presiden.
Oke, Pak Mas Gunrom.
Mas Gundrom, apakah kemudian posisi Menteri Agama yang sekaligus Ketua Umum GP Ansor Yakut Kholil Qoumas itu
Kemudian memberikan bantuan, memberikan dukungan kepada kakaknya yang sedang bertarung dalam Muktamar NU.
Masa tidak ada bantuan sama sekali?
Ya kalau misalnya support pribadi adik kepada kakak, saya kira itu wajar ya.
Tapi kalau sampai menggunakan jabatan itu kan sudah pelanggaran.
Ataupun juga kan Ansor sendiri pun juga itu adalah badan otonom di NU.
Dan juga kalau kita bicara soal suara ya itu kan cabang dan wilayah kan yang di struktur NU ya, bukan ansornya gitu ya.
Itu kalau saya lihat, Mbak.
Tidak ada bantuan kekuasaan yang dipergunakan melalui jabatannya Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas.

Itu menurut versinya Mas Gunrom.
Pendukungnya Gus Yahya.
Tapi saya mau tanya ke Pak Marsudi, Pak.
Pak Marsudi, tudungan intervensi kekuasaan juga bisa dialamatkan ke calon Anda, petahana Kiai Said Akil.
Mengingat kedekatan hubungan Kiai Said Akil dengan Wapres Maruf Amin.
Kita tahu Ketua Panitia Muktamar NU Imam Aziz adalah stafsus Wapres.
Bagaimana kemudian jawaban Anda? Ya itu tadi.
Kalau yang positif, ayo. Yang positif bantu membantu untuk menyukseskan muktamar.
Nah, kalau yang negatif tidak hanya dari pemerintah.
Dari organisasi lain pun ya kita tolak.
Atau bahkan dari kelompok mana pun kita tolak kalau yang negatif.
Sampean juga bisa untuk menjelaskan tentang muktamar.
Itu artinya sampai turut membantu muktamar.
Oke, Pak Marsudi. Ini kan lagi menjelaskan nih. Ya.
Berarti kita ini CNN juga turut membantu.
Mempublikasikan adanya muktamar ke-34 di Lampung.
Terima kasih CNN.
Artinya tidak ada ya, tidak ada indikasi bantuan kekuasaan.
Baik dari sisinya Pak Wapres.
Ataupun dari sisi presiden dan juga menteri agama, begitu Pak Marsudi?
Siapa saja boleh bantu, siapa saja.
Tapi katanya kedua calon ini baik Kiai Said dan juga Gus Yahya.
Melakukan safari politik.
Bertemu dengan tokoh-tokoh untuk menggalang dukungan yang di luar PBNU begitu.
Apakah betul Pak Marsudi?
Nanti saya tanya juga ke Mas Gunrom.
Ya, NU kan tidak hanya ngurusi kerjaan-kerjaan untuk NU internal ke dalam kan.
NU mengurusi kerjaan-kerjaan untuk bangsa.
Untuk negara, untuk tanah air, bahkan untuk internasional.
Yang kita urusi adalah makhluk-makhluknya Allah yang ada di muka bumi ini.
Agar bisa hidup bersama sama.
Ya, tokoh mana pun menjadi teman bersama untuk ngurusi bagaimana bangsa ini bisa hidup rukun, nyaman, bersatu.
Mengembangkan ekonomi, mengembangkan pendidikan bersama.
Itu kan nggak cukup hanya orang NU saja.
Artinya diakui ada safari politik begitu ya?
Ketika kita ketemu dengan siapa.
Saja tokoh di luar NU, ya itu suatu kelaziman.
Suatu kelaziman menjalin pertemanan di luar lingkaran PBNU begitu.
Kalau menurut Pak Marsudi, malu-malu mengakui ada safari politik.
Mas Gunrom, kabarnya kandidat Anda Gus Yahya juga bertemu dengan sejumlah tokoh politik.
Termasuk menteri-menteri itu betul menggalang dukungan di luar lingkaran PBNU?
Kalau saya lihat ini Gus Yahya kan lebih banyak turun ke bawah, ya kan?
Bertemu dengan pemilik suara.
Juga dengan para kiai di cabang ataupun wilayah, baik yang ada di Jawa atau luar Jawa, Sulawesi dan Sumatera.
Karena kan di Muktamar NU ini Mbak, yang punya suara itu hanya pengurus Mbak.
Pengurus cabang, kemudian wilayah.
Itu kan kalau tokoh-tokoh yang lain itu kan mungkin bersifatnya kan ya pertemuan keluargaan.
Silaturahim atau gimana gitu ya.
Tapi yang penting adalah yang dilakukan oleh Gus Yahya saat ini adalah menawarkan gagasan.
Bagaimana NU semakin kuat, semakin besar untuk ke depan gitu loh.
Kan Kiai Said itu kan sudah luar biasa membangun NU ya selama ini.
Nah, sekarang bagaimana Gus Yahya juga lebih ingin mengembangkan, lebih ingin memperkuat NU, jaringan-jaringan NU.
Maka di konsolidasi internal itu yang lebih diutamakan.
Makanya lebih banyak kalau kita membaca beberapa dari roadshow-nya Gus Yahya, safarinya itu kan lebih ke cabang-cabang dan ke wilayah itu Mbak.
Oke, konsolidasi internal itu penting, tapi saya mau tanya ke Mas Gundrom, nanti saya tanya juga ke Pak Marsudi.
Istana mengatakan tidak akan mengintervensi, tapi sebetulnya untuk Anda berdua yang calonnya ini sedang akan bertarung.
Seberapa signifikan dukungan presiden dan juga istana kepada kedua calon di Muktamar NU ini?
Kalau istana itu nggak ada pengaruhnya, Mbak.
Karena yang punya suara itu kan cabang dengan wilayah, itu yang punya suara dan juga di PBNU tentu saja.
Punya suara untuk menentukan siapa yang menjadi Rais Am PBNU yang Suriah ya.
Dengan juga kiai-kiai nanti pakai mekanisme ahlul halli wal aqdi, para kiai, para syuriah, yang wilayah ataupun juga cabang.
Kemudian juga untuk ketua umum Tamfidiyah PBNU juga dari cabang wilayah.
Nggak ada, suara istana itu nggak ada, Mbak.
Oke, tidak ada suara istana Pak Marsudi.
Karena untuk memenangkan siapa yang menjadi rais am ataupun ketua umum PBNU.
Oke, kalau menurut Mas Gunrom tidak ada suara-suara istana, tidak penting suara istana.
Menurut Anda penting tidak suara istana, penting tidak dukungan Presiden Jokowi dalam Muktamar NU ini?
Begini ya, kalau istana itu diartikan pemerintah, kalau kita mengatakan tidak butuh pemerintah, ya tidak juga.
Ya sangat butuh. Coba bayangkan saja, kita kondisinya lagi COVID-19.
kalau kita covid sembilan belas saja besok kita tidak dikasih izin ya tidak juga
Besok kita tidak dikasih izin, itu domain pemerintah.
Jadi semuanya dibutuhkan dan semuanya akan mengasih, semuanya akan memberikan sesuatu yang dibutuhkan.
Kalau sudah pada sepakat, misalnya sepakat, oke besok ini insya Allah PPKM dicabut misalnya.
Itu kan domainnya pemerintah juga, jangan dinafikan juga pemerintah nggak ada ikut andil.
Pemerintah ikut andil dalam mensukseskan muktamar ini.
Kalau urusannya adalah voter yang memilih, itu urusan wilayah dan cabang.
Cabang itu biasanya sudah dalam hatinya itu mempunyai tinggal berangkat, nanti ketika berangkat akan memilih dua kali putaran pilihan.
Pilihan pertama adalah memilih calon dulu, ditulis calonnya, nanti kemudian setelah udah ada calon dipilih lagi.
itu jadi dianggap sebagai tinggal
Untuk definitif menjadi.

Baik, nanti kita setelah ini akan membahas soal isu regenerasi di tubuh PBNU yang tadi sudah disebut-sebut oleh Mas Gunrom. Tapi kita akan jeda terlebih dahulu, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.

Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Dengan dua orang narasumber, ada Ketua PBNU Marsudi Suhud dan juga aktivis NU Guntur Romli.
Mas Gunrom, kita akan bicara soal isu regenerasi yang dari tadi sudah Anda kumandangkan berkali-kali.
Kandidat Anda Gus Yahya Stakuf menawarkan regenerasi sebagai bahan kampanye.
Menawarkan perubahan struktur di kepengurusan NU.
Apakah maksudnya nanti kalau beliau terpilih akan didominasi kepengurusannya oleh tokoh-tokoh muda?
Pada intinya kan yang kita minta regenerasi itu kan di pimpinan Tamfidziyah, di pimpinan pelaksana.
Namun kalau yang di Suriah, kami kan tetap berharap.
Kiai Haji Miftahul Akhyar, Rais Am saat ini.
Pejabat Rois Am meneruskan kepemimpinan beliau.
Karena kan tradisinya di NU itu kan kalau Rois Am itu sampai ya akhir hayat atau yang bersangkutan itu tidak mau lagi menjabat ya.
Kita bicara soal di level Syuriah, pemimpin tertinggi lah di PBNU.
Nah, untuk pelaksananya yang pimpinan Tamfidia, kita kan pengen yang lebih muda, yang lebih energik.
Dan juga tentu saja perubahan-perubahan.
Kita tidak akan mengubah semacam kebijakan-kebijakan yang
Selama ini sudah dikomandoi oleh Kiai Said Agil Surat.
Kalau untuk pelaksana ya kita akan tetap apa ya, ada perubahan regenerasi lah kepemimpinan itu. Oke.
Ada perubahan regenerasi.
Pak Marsudi, kalau harapannya Mas Gunro.
Ada perubahan regenerasi di tubuh PBNU.
Seperti kita tahu bahwa kandidat Anda Kiai Said Akil.
Siraj ini sudah dua kali memimpin PBNU dan ini akan ketiga kalinya beliau maju dalam Muktamar NU.
Memang tidak merasa ini saatnya regenerasi di pucuk kepemimpinan PBNU?
Kalau artinya regenerasi adalah untuk agar yang muda-muda naik ke panggung pimpinan puncaknya PBNU.
Itu oleh Kiai Said juga tetap akan dilaksanakan.
Anak anak muda, dan sekarang banyak anak anak muda yang jadi ketua dan wakil ketua-ketua dan wakil-wakil sekjen itu rata-rata muda-muda semua.
Itu di PBNU.
Tapi untuk menuju ke situ mestinya Pak Saudara Guntur Romli itu berjuang di muktamar dulu.
Kalau maksudnya regenerasi itu.
Biar dua kali saja jadi.
Pengurus atau jadi ketua umum PBNU harus berjuang dulu agar aturannya dua kali atau tiga kali.
Aturannya dulu yang membatasi begitu ya.
Nah, kalau ketika itu maksudnya ADART-nya dulu yang diperjuangkan.
Karena semuanya regenerasi dimaknai ketika ada ART-nya itu membolehkan.
Dan.
Itu diartikan bahwa regenerasi adalah bagaimana anak-anak muda masuk di posisi jajaran pimpinan pengurus besar Nahdlatul Ulama.
Itu dilakukan oleh Profesor Dr. Kiai Haji Said Agil Siroj.
Sampai sekarang pun banyak anak muda-muda.
Tapi kalau maunya itu dibatasi dua kali periode.
Ya, berjuang dulu di muktamar untuk diubah aturannya itu.
Mengubah aturan ADART masa jabatan itu.
Yang harus diperbaiki ya.
Begitu ya Pak Marsudi ya.
Yang membatasi masa jabatan Ketua Umum PBNU.
Apakah memang harus dua periode begitu?
Harus berjuang dulu di situ ya.
Saya akan bicara selain regenerasi, saya akan bicara menengok perhelatan Muktamar NU ke-33 6 tahun yang lalu.
Yang berujung ricuh sampai diwarnai tangisan dua kiai sepuh.
Bagaimana kemudian komitmen kandidat Anda berdua agar kejadian tersebut tidak terulang?
Dari Gus Yahya sebagai penantang ini supaya tidak ricu kemudian menimbulkan hampir perpecahan di tubuh PBNU?
Nah, kalau kami itu sejak awal memang menawarkan bahwa muktamar ini adalah muktamar yang damai, yang harmonis. Ya.
Tidak kejadian lagi. Maka
Makanya kami melihat bahwa kan seperti saat ini, kami kan tidak ingin ada pergantian yang namanya Rais Am Syuriah.
Tetap Kiai Haji Miftahul Akhyar.
Umum PBNU-nya, Tamfidiyahnya itu Gus Yahya Stakuf.
Nah, Kiai Said Agil Sirat menjadi wakil Rais Am Syuriah.
Ini kan sudah pengurusan yang rekonsiliasi bahwa itu semuanya ketampung.
Jadi nggak perlu lagi ada ger-geran, nggak perlu ada persaingan, nggak perlu ada yang panas-panasan.
Jadi kan semuanya sudah enak ya.
Sama-sama Kiai Said ya kita hormati, kita tinggikan, kita muliakan.
Beliau sudah berjasa membangun NU.
Selama ini ya beliau menjadi wakil Rais Am Syuriah.
Jadi semacam struktur kepengurusan yang ideal dan baik untuk NU ke depan.
Tidak perlu lagi ada terulang seperti yang kejadian di Muktamar di Jombang.
Ataupun juga ada perubahan ADART yang sebelumnya batasan dua periode tiba tiba dihapus, tiba tiba tidak ada.
Batasan itu.
Nah, kita kan, makanya kita bicara soal regenerasi.
Ini kan soal lebih ke juga kesadaran.
Diubah lagi, diganti lagi.
Kan seperti itu yang terjadi.
Artinya itu yang ditawarkan oleh kubunya Gus Yahya Stakuf begitu ya.
Kepengurusan yang rekonsiliatif yang kemudian mengakomodasi semuanya.
Semuanya mendapatkan porsinya.
Tapi itu menurut versinya Mas Gunrom dari pendukungnya Gus Yahya.
Tapi saya mau tanya ke Pak Marsudi.
Pak Marsudi sebagai petahana, calon Anda Kiai Said.
Bagaimana kemudian komitmennya dalam menjaga marwah
Dan juga stabilitas NU jelang muktamar.
Sehingga tidak terjadi lagi kejadian 6 tahun lalu pada saat Muktamar ke-33.
Profesor Dr. Kiai Haji Said Agil Siraj ini adalah yang sangat tepat dan sesuai pada zamannya.
Karena beliau ini memang benar-benar hafizun alim.
Bisa menjaga kesatuan dan persatuan di lingkungan NU itu sendiri.
Kokoh dan kuat.
Bisa menjaga khasanah keilmuan di NU itu sendiri.
Dan bisa menjaga apa yang telah diwariskan oleh pendahulu-pendahulunya.
Dan juga bisa mempunyai program-program yang terus berkelanjutan.
Universitas-universitas dibangun dan rumah sakit-rumah sakit dibangun.
Kerjasama luar negeri juga terus bergerak dibangun.
Sehingga ada PCIe.
Mudah-mudahan nanti setiap negara mempunyai kantor-kantor NU yang sekarang terus berkembang.
Ada sebuah negara yang sudah seperti Indonesia.
Kantor NU-nya dari mulai pusat di ibu kota sampai ke daerah-daerah.
Itu kan sesuai lambangnya Nahdlatul Ulama.
Lambang jagat itu adalah melambangkan bahwa.
Wah, Nahdlatul Ulama itu untuk sejagat raya ini.
Itulah kekuatannya Profesor Dr. Kiai Haji Said Agil Siraj yang bisa diterima oleh seluruh kalangan dan bangsa.
Oke, baik. Kita tunggu nanti bagaimana jelang Muktamar NU ke-30.
Apakah masing-masing kandidat bisa menjaga marwah dan juga stabilitas di internal Muktamar ke-13?
yang akan digelar dua puluh tiga dua puluh empat
Desember di Lampung mendatang.
Semoga tidak ada lagi kejadian seperti 6 tahun lalu.
Semua bisa menerima apa pun hasil dari Muktamar NU dan memilih ketua umum baru dari PBNU.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Pak Marsudi Suhud, Ketua PBNU, dan juga Mas Guntur Romli, aktivis NU.
Sehat selalu Pak Marsudi dan juga Mas Gunrom.
Terima kasih, Mbak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.